Kamu sengaja ya mempermainkan saya?
Wow, siapa yang mempermainkan?
Justru kamu harusnya bersyukur.
Karena kamu gagal jadi janda.
Milo emang ngeselin banget ya.
Jelas banget orangnya.
Sekarang dia nggak mau kehilangan Citra.
Setelah melihat Citra sering bersama aku.
Tahu aja kalau aku tuh ngincer.
Status janda istrinya yang kaya raya ini?
Apa pun yang terjadi.
Aku gak akan pernah ceraiin Citra.
Mas, saya cuma pengen bebas dari kamu.
Oh, maksud kamu bebas berduaan sama laki-laki ini?
Bebas berhubungan sama dia gitu?
Kamu ngomongnya cuma ada hubungan bisnis.
Tapi ternyata kamu punya hubungan lain sama dia.
Loh, emang kalian berdua punya hubungan bisnis?
Tapi nggak salah juga kan?
Kalau nantinya nih kita punya hubungan asmara.
Itu pun kalau kamu nanti udah cerai sama Citra pastinya.
Ngarep dari hasil harta gono gini aku sama Citra.
Iya, nggak akan terjadi.
Dengar kamu ya, dengar, dengar.
Satu kata buat kamu.
Kamu pikir kamu bisa terjadi kayak gitu?
Kamu tuh bener-bener ya, Mas Roy ya.
Kamu ini namanya mempermainkan orang.
Kemarin bilangnya apa, sekarang bilangnya apa.
Asal kamu ingat ya, saya akan tetap gugat cerai kamu.
Pak, lo buruan dong nyetirnya, Pak.
ini kita harus buru buru ke dokter nih

soalnya suruh bertarung sebenarnya
Itu, Bu, ada mobil tiba-tiba nongol di depan, Bu.
Saya jadi kaget, Bu.
Kamu nabrak mobil depan?
Enggak, Bu, cuma saya kaget aja, Bu.
Masalah juga namanya.
Ya gue itu kayaknya Raja deh. Raja.

Gue minta maaf ya, gue gak sengaja nabrak mobil lo.
Udah gini aja lah, kita bikin simpel aja.
Ntar lo hitung aja berapa kerusakannya.
ntar lo kasih tau gue sama tante andes
Lo mau ngapain? Itu Mona bukan?
Eh, Jak, lo kepo banget sih.
Itu Mona kan? Lu bilang dia pulang dari luar negeri.
Udah pulang ya?
Ya kalau dia udah di sini, itu artinya dia udah pulang.
Logikanya begitu bukan?
Oh, ya udah, gue mau nyapa dia.
Udah lama gue gak ketemu. Gak.
Kok tangannya dingin?
Bagaimana berjalan.
Ini memang gak enak badan.
Pulang-pulang juga kayak begini.
Makanya kita mau ke rumah sakit.
Kita ke rumah sakit aja yuk.
Aja, udah ya.
Ini kita mau ke rumah sakit sekarang, mendingan lo pulang.
Kenapa ya? Walaupun Putri udah meninggal di depan mataku.
Tapi tetap Mona itu seperti putri buat aku.
Apa yang terjadi sama apa?
Gini anak. Mona. Aduh, kok dia pingsan? Mona, bangun, bangun. Bangun. Aduh, Diego dia pingsan lagi. Iya. Pak, Pak, Pak, mendingan sekarang buru-buru.
Aku udah pasrah sama semua ini, Raja.
Sekarang Putri juga udah meninggal.
Kamu ini nggak bisa terima aku kan, Raja?
Tolong biarin aku sendiri.
Clara, dengerin aku.
Kalau kamu kabur itu nggak akan ngatasin semua masalah kamu.
Aku harus ketemu kamu sekarang.
Kamu nolak atau enggak, aku harus ketemu kamu.
Karena kita harus selesaikan masalah kita.
Buat terakhir kalinya.
Ya udah, temuin aku di taman biasa kita ketemuan.
Kalian mau kan?